Hektare kawasan hutan di Taman Nasional Bromo Tengger Semeru ludes terbakar setelah hampir sepekan dilalap si jago merah.
Meskipun api sudah padam, petugas masih siaga memantau titik rawan kebakaran susulan.
Kebakaran di kawasan hutan dan lahan ini terjadi sejak Selasa 29 Agustus lalu.
Banyaknya tanaman hutan dan padang savana yang kering akibat musim kemarau ini membuat api dengan cepat menjalar.
Kini kebakaran kawasan hutan dan lahan yang berada di Kabupaten Lumajang itu sudah dipastikan padam.
Namun, untuk mengantisipasi kebakaran hutan susulan, petugas gabungan dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, BPBD, TNI, dan Polri masih bersiaga untuk menyisir sisa-sisa api yang masih membara.
Teman-teman BPBD, khususnya TLC, kurang lebih 661 hektar di daerah lereng dan ada sedikit savana yang kemarin terakhir terbakar. Seperti terkait satwa liar, alhamdulillah tidak.
Ada yang terdampak, dan untuk pertanian juga tidak terdampak karena sudah kita antisipasi bersama warga Ranupane dan warga Argosari.